Bagi Anda yang sedang menjalankan program diet tapi sulit lepas dari nasi,
Ternyata ada loh sejumlah makanan yang bisa menggantikan nasi.
Tapi tetap memberikan karbohidrat sebagai sumber energi.
Di antaranya adalah nasi shirataki.
Yang terbuat dari akar konjak dan kaya glukomanan serat makanan alami yang larut dalam air dan melindungi dinding usus.
Satu beras shirataki seberat 85 gram hampir tidak memiliki kalori.
Sehingga cocok buat Anda yang sedang diet.
Namun harganya cukup mahal.
Jika 1 kg beras premium seharga Rp15.000,
Harga beras shirataki ini berkisar Rp180.000 per kilogramnya.
Mungkin teksturnya hampir sama dengan nasi juga meskipun rasanya agak beda.
Kalau dari segi masaknya kan sama ya, seperti nasi biasa.
Kemudian dari segi karbohidratnya sendiri itu sebagai pengganti nasi.
Shirataki rice itu dia memiliki kalori itu 0 kalori dia.
Nol kalori, kemudian juga apa namanya?
Bebas gula juga.
Karbohidrat tetap dibutuhkan untuk tubuh sebagai gizi.